nanti kalau makannya banyak boleh sertas akun ya reina
Sakit. Terus siapa dong yang ngerawat dia sekarang? Aduh, perasaan Kiki kok jadi nggak enak. Ibu. Ya.
Aja. Anu, apa? Bu, Kiki boleh ndak izin sebentar aja?
Bu. Soalnya Kiki ini khawatir. Izin ke mana?
Randy? Kiki teleponin HP-nya nggak.
Kemarin tuh dia sakit. Nah, Kiki tuh cemas.

Kalau butuh bantuan kabari saya.
Berkenan buat Bapak dan Ibu. Iya, Bu. Sepertinya Rena cocok dengan.

Dan Ibu boleh mengajak Rena makan siang. Tapi setelah selesai.

Sekarang kita nonton film kartun. Di sini banyak loh film kartun yang bagus-bagus. Ya. Yang sini, sini, sini. Oh, tinggal dipilih. Saya Apa? Oh, yang ini. Yang ini aja nih. Yang mana? Saya ambil mau yang mana? Coba. Nah, tuh Rena suka nggak? Tuh, Rena pasti suka kan?
Maaf, Ibu ke sini ada perlu apa ya?
Saya ke sini biasa.
Mau ketemu sama Reina.
Ini saya juga bawain cake coklat kesukaan dia.
Renanya barusan pergi.
Untuk makan siang.
Pergi makan siang.
Sama calon orang tua angkat barunya, Bu.
Calon orang tua baru.
Ada calon orang tua baru yang ingin memiliki Reina.
Yang akan membuat aku semakin tidak bisa melihat Reina lagi.
Kalau nanti kasih ke Rena ya.
Filenya ditaruh di mana lagi?
Ini cuma Randy nih yang tahu nih.
Saya lagi sibuk nih.
Kalau aku ganggu kamu.
Dimatiin lagi.
Andin kenapa ya?
Saya jadi kepikiran.